Di tengah pandemi COVID-19, seorang ibu rumah tangga di Surabaya, Jawa Timur justru mendulang uang dari hobi memelihara kucing ras.
Ya, berawal dari kecintaannya terhadap kucing ras sejak tahun 2009.
Elvira Garmin, wanita berusia 35 tahun ini pun kemudian mengembangbiakan beragam kucing ras seperti Persia Pignose, Persia Flatnose, hingga Himalayan Mixedem.
Kini sudah 8 kucing anakan dari dua induk yang terjual.
Per ekor memiliki harga Rp400.000.
Tak habis di situ, Elvira Garmin, wanita yang sehari-hari sebagai ibu rumah tangga ini juga membuka jasa penitipan kucing.
Bak gayung bersambut, jasa penitipan yang didirikan mulai ramai.
Apalagi warga yang tengah menjalani isolasi di rumah sakit karena terpapar COVID-19.
Rata-rata dalam sebulan, dari bisnis memelihara dan merawat kucing ras ini, Helvira Garmin mampu mendapatkan penghasilan kurang lebih Rp4 juta.
Iya, rame, banyak banyak peminatnya.
Seluruh Jawa Timur sampai.
Keluar kota.
Sebenarnya banyak sih.
Kemarin ada yang pesan dari Jakarta, tapi nggak berani kirim ke Jakarta.
Soalnya resiko kucingnya nanti sakit atau stres.
Untuk saat ini seluruh anakan sudah terjual habis.
Bahkan beberapa pecinta kucing rela memesan kelahiran kucing jenis Himalayan Mixedem meski masih dalam kandungan indukan.
Wahyu Pratama Putra.